Sampai ketemu Ranu. Ranum! Ranum! Ranum! Ranum! Gimana anakku ya? Ranum! Ranum! Ranum! Ranum! Gimana?

Ranum bisa diketemukan dalam keadaan.
Kami sudah mencarinya.
Tapi belum juga ditemukan.
Bentar lagi sudah malam nih.
Temuin dulu anak saya Ranum.
Kami sudah berusaha, Bu.
Untuk menelusuri sungai ini.
Tapi anehnya, buaya itu tidak muncul juga, Bu.
Dan Ranum tidak ditemukan, Bu.
Saya juga merasakan keanehan.
Biasanya banyak buaya-buaya yang nampak.
Tak satu ekor pun buaya yang nampak.
Ini benar-benar aneh.
Para buaya itu sengaja.
Bersembunyi untuk menghindari kita.
Yang nyerang Random ini bukan buaya biasa.
Melainkan buaya siluman.
Ya sudah, sekarang kalian semua pulang dulu.
Tenang, tenang, tenang, Bapak, Ibu, tenang.
Kita berkumpul lagi di sini.
Saya akan ke bukit untuk minta bantuan Datuk Kumbara.
Ya pokoknya, Pak.
Saya akan panggil warga lebih banyak lagi untuk datang kemari.
Kalau yang kita hadapin emang bener buaya siluman.
Orangnya nggak akan cukup.
Kalian pulang dulu semua.
Sabar ya, Pak Aswan dan Ibu.
Sebaiknya Bapak dan Ibu pulang saja dulu.
Rumah ayo, ya.
Sekarang zaman sudah modern.
Masih percaya begituan.
Buaya siluman itu emang ada.
Warnanya nggak sama dengan buaya biasa.
Disebutnya siluman buaya putih.
Saya jadi penasaran.
Saya akan tunggu buaya itu.
Mau siluman buaya putih.
Ataupun buaya.
Kalau wujudnya buaya,
Saya akan langsung tembak buaya itu.
Dia jadi buruan saya.
Putri kami.
Sampai ke
jatuh sampai ketemu kita
jatuh sampai ketemu kita
jatuh sampai ketemu kita
Sampai jumpa.